Jojo dan Vita adalah salah satu ganda campuran usia 17 tahun asal Tangerang yang lolos menuju
Babak 32 besar dalam ajang BNI Sirkuit Nasional A 2023. Keduanya mengalahkan pasangan dari klub
Lain dari kota yang sama dengan skor 15-21, 21-14, 17-21. Pasangan ini akan kembali bertanding dalam
Babak 32 besar Rabu 8 Februari. Di set pertama udah menguasai, cuman kalau di set kedua hilang.
Fokus aja tadi. Yang set ketiga pelatih ngingetin untuk mainnya dirubah permainannya, jadi dapat bisa.
Menang. Prestasi lolos ke 32 besar juga diraih Andika dan Chelsea, pasangan ganda campuran klub.
Bulu tangkis asal Kudus, Jawa Tengah. Keduanya menang melawan pasangan dari klub bulu tangkis.
Asal Jakarta dengan skor.
21-14 dan 21-15. Ya, cukup mudah lah. Soalnya kan lawannya masih awal-awal ya. Mungkin besok ini lagi apa? Lebih.
Susah. Chelsea boleh cerita tadi gimana pertandingannya, cukup sulit atau dirasa mudah atau kayak gimana nih? Ya, cukup mudah.
Sama, tapi kan kayak kita baru pertama kali main, jadi masih nyoba-nyoba gitu.
Kan kayak angin, terus bolanya kenceng, jadi agak susah ngontrol bolanya. Mereka adalah dua dari
Ribuan peserta yang mengikuti kejuaraan BNI Sirkuit Nasional A 2023 di Kota Bandung. Total, ada lebih
Dari 1.000 peserta dari sekitar 200 klub bulu tangkis mengikuti kejuaraan ini mulai dari usia 15.
Hingga 19 tahun. Pada hari kedua ini ada sekitar 300 pertandingan babak penyisihan dan
Babak utama dari nomor tunggal, ganda putra-putri, hingga ganda campuran. Kejuaraan ini digelar untuk
Menjaring bibit-bibit pebulu tangkis muda Indonesia. Dilihat poin ranking siapa yang
Terbaik 32 besar itu akan kita lakukan lagi di Sirnas Premier. Sirnas Premier itu ibaratnya
Kalau BWF finalnya series. Jadi saya niru gitu aja supaya atlet yang bagus-bagus ini benar-benar kalau.
Di sini kan bisa dia ketemu baik dan kurang baik. Tapi kalau di Premier istilahnya ranking 7 bisa.
Mengalahkan ranking 1, kan bagus tuh. Nah, seperti itu. Nah, jadi nanti setelah itu terpilih pemandu bakat.
Dari PBSI kan pasti ada untuk memantau mereka. Babak penyisihan dan babak utama sudah berlangsung sejak
Februari hingga 9 Februari mendatang. Sementara partai final akan digelar pada Sabtu 11 Februari.
Kejuaraan bulu tangkis ini digelar di tiga gor berbeda di Kota Bandung, yaitu Gor Koni dan dua gor lainnya.
Di kawasan Pajajaran, Kota Bandung. Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.